Ekosistem e-sports di tanah air tampaknya kian berkembang.
Hal itu terlihat dari peningkatan signifikan pada jumlah peserta.
Jumlah peserta IGC 2018 sekitar 9.000 pemain.
Sedangkan jumlah peserta IGC 2020 sekitar 33.000 pemain.
Seluruh peserta berasal dari 457 kabupaten kota.
Hal ini menarik karena infrastruktur jaringan internet Indonesia masih belum merata kualitasnya.
Selain itu, masalah jaringan merupakan tantangan tersendiri bagi pihak penyelenggara.
Karena seluruh pertandingan dilakukan secara online. Terkait dengan pandemi COVID-19 saat ini, kami merancang IGC tahun ini sangat berbeda dengan IGC tahun sebelumnya, di mana kami melakukan semua aktivitas.
Mereka tidak perlu mendatangi lokasi tempat pertandingan, dan sehingga dengan ini kami berharap mereka bisa menjaga jarak sesuai dengan protokol COVID yang berlaku.
Dari sisi teknis dan jaringan,
Pada saat pendaftaran kami meminta informasi lokasi peserta berada.
Sehingga kami bisa memonitor dan terus melakukan peningkatan kualitas.
Sehingga pemain bisa bermain dengan nyaman.
Indonesia Game Championship 2020 diklaim sebagai turnamen e-sports terbesar di Indonesia.
pada kompetisi igc dua ribu dua puluh

Menyediakan hadiah total 1,6 miliar rupiah.
Babak kualifikasi telah dimulai sejak bulan Juni hingga minggu ketiga Agustus 2020.
Hingga 27 Juli, IGC 2020 telah menyiarkan 350 pertandingan.
Dan disaksikan sekitar 2 juta penonton.
Menurut analisa Andrew Tobias, Wakil Ketua Asosiasi Esports Indonesia,
Pandemi COVID-19 memang memberi dampak kenaikan jumlah pemain game di Indonesia.
Jadi untuk di saat pandemi seperti ini.
Kita bisa bilang kalau gamers itu jumlahnya bertambah.
Segmen bisnis apa pun yang paling tidak terkena dampak buruknya itu dari sisi sektor game.
Orang di rumah aja bermain game dan juga mencari kesibukan lainnya.
Sembari bekerja.
Jadi game ini merupakan salah satu alternatif.
Di mana orang-orang bisa bersilaturahmi dan juga.
Nah, terlebih lagi kalau kita bisa bilang.
Untuk disiplin game.
Boleh dibilang penontonnya, penikmatnya juga bertambah.
Nah, ada satu, kita bisa lihat satu disiplin game.
Yang menyelenggarakan pertandingan secara nasional.
Mengalami kenaikan CCU hingga
Sedangkan untuk total viewsnya sendiri pun dinikmati.
Partai final IGC 2000.
Rencananya akan dilaksanakan pada minggu keempat.
Bulan Agustus 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.